Hidungnya kemasukan air kali, Pak, ya, jadi bersin.
Dan Papi yakin kamu menang.
Cuman kamu tadi bilang apa tadi?
Berarti ada pasangannya dong.
Terus pasangan kamu siapa?
Papi tidak kasih izin kamu untuk ikut aja.
Reva sama Boy itu bukannya sengaja mau daftar barengan.
Tapi tiba-tiba aja ketua panitianya itu hubungin kita.
Mereka yang minta, Pi.
Karena mungkin mereka kan bukan cuma ngelihat dari fisik juga.
Tapi ngeliat dari prestasi.
Papi tetap tidak mengizinkan kamu.
Yaudah deh, begitu Reva pamit.
Selamat bekerja ya, Pi.
Papi bukan gak menyetujui, tapi papi takut kamu semakin cinta sama Boy yang.
Yang ujung-ujungnya kamu disakiti oleh Boy.
Om. Ya, nggak like.
Gua nggak jadi nih ya.
Cancel nih. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Jangan gitu dong.
Beliin baju, sepatu.
Terus gue dandanin lu di salon kan itu pakai duit.
Kalau nggak jadi, rugi dong gua.
Nah, ruginya di lo kan, makanya jangan ngatain lagi.
Udah yuk jalan yuk.
Udah pulang lu, Yan?
Lah, tuh lu ada di mari.
Ya habis emak udah ngeliat anaknya pulang tapi masih nanya juga.
Dia tuh udah pulang pakai basa-basi segala mah nih.
Sama siapa lu?
Ian datang sama orang yang Ian bilang kemarin tuh, Ma.
Emang bener-bener besar ya.
Duitnya besar kagak?
Banyak lama, namanya juga orang besar.
Oh iya, kenalin, Mak.
Pak Deddy, kenalin ini emak saya.
Mak kenalin, ini namanya Dedi Avandi.
Silakan duduk, Pak Padi.
Ada apaan ya ke sini ya?
Ini mengenai waktu itu beberapa hari lalu saya sedang main ke tanah ibu yang di Kemang.
Saya lihat-lihat tanahnya, terus tidak sengaja saya bertemu dengan saudara Ian di sana.
Hah? Maaf, Padi.
Ini Ian kagak punya saudara.
Iya, maksud saya bertemu dengan Ian, bukan saudaranya Ian, Mak.
Bertemu dengan Ian saya, Mak.
Tadi manggil ibu, sekarang emak. Bagaimana sih? Ah.
Saya jadi terbawa-bawa dengan Ian.
Maklum sudah umur.
Tapi enak manggil emak ya, mak ya.
Kagak deh, jangan.
Situ kan udah tua.
Kan seumur sama kita.
Bagaimana kalau orang ntar ngomong situ anak ayah?
Ayah malu dong.
Iya, Mak, benar.
Nggak like juga gue sama emaknya.
Masa gue dibilang tua?
Masih tuan juga mau kasihan anak lo.
Yaudah deh, sekarang gini aja.
Langsung aja ke duduk permasalahannya ya.
Bagaimana dengan masalah tanah di Kemang?
Iya, Mak. Karena saya sudah like, saya pengen sewa itu tanah.
Iya, emang ayo mau sewain, asal harganya cocok, iya.
Udah, Ibu sebut aja harganya mau berapa. Saya bayar.
Mau disewa, harganya 50 juta setahun. Ya, murah ya?
Iya, itu murah banget tuh Pak Deddy, 150 juta, Kemang loh.
kalau lima puluh juta saya nggak bisa kalau enam puluh juta saya mau
kalau enam puluh juta saya mau
Ayo sewa deh, boleh deh. Itu.
Ayo seneng-seneng aja kalau emang 60 juta ya.
Boleh deh, boleh.
Wah, alhamdulillah kalau begitu.
Jadi mungkin sekitaran besok saya kembali lagi, saya bawa uang ya.
Ya. Yang bener, Pak Dedi, beneran nih. Bener.
Benar, benar. Uang saya banyak, Bu, tenang saja.
Moga beneran ya, Pak ya. Kita jodoh cocok ya.
Udah, kagak apa-apa. Besok balik lagi ke sini.
Balik lagi besok saya, insya Allah.
Iya, Pak. Ayah tungguin.
Yaudah, terus situ mau ke mana lagi?
Saya nggak disuguhin minumnya dulu nih, Bu.
Ih, maaf. Silakan minum, Pak Dedi.
Bu, kalau ada cemilan boleh dibawa ke depan juga, Bu ya.
Tadi kayaknya hidungnya kemasukan air kali Pak ya, jadi bersin.
Oh, barusan ada bajai lewat.
Belum habis tuh, dihabisin.
Iya, Bu. Iya, Bu. Saya kalau minum hadap kanan.
Sudah, Bu. By the way, saya masih banyak urusan lain ya, Bu.
Ya, jadi mungkin nanti insya Allah besok saya ke sini atau enggak saya suruh ke sini ya.
Iya. Pak Deddy, makasih banyak ya.
hati hati di jalan ya
Jangan sampai ada kecelakaan apa-apa ya.
Gak bawa duit lagi besok.
Masuk. Ian anterin Pak Deddy di kafe naik.
Mak situ dulu ya.
Kebangetan lo ya.
Sama teman sendiri lu.
Emak gua kan buka harga cuma gocap juta, 50.
Lu bukannya tawar lebih rendah.
emak lu tawar enam puluh juta
Tawar 60 juta.
Lo tahu sendiri.
Jadi semakin mahal harga tanahnya, semakin banyak dapat duitnya.
Tadi gue mau kasih 100 juta malah.
Yang ada di otak lu komisi.
Terus lu terlalu perhitungan sama temen sendiri lu.
Ini bisnis antar teman.
lu udah gua diskon empat puluh juta lu
Lu, gua selamatin.
ini bisnis temen nih
Makan makanan sama temen sendiri. Lah.
Tamunya masih ada di sini nih.
Emang mobilnya rusak ya?
Oh, mobilnya mak nggak rusak, Mak.
Tadi Pak Deddy Afan ini tuh pas pengen pulang dia lihat-lihat dulu nih.
Lukisan yang ini Papa Deddy suka banget nih, Mak.
katanya lukisan di rumah kita dulu
Dulu.
Iya. Kalau gitu.
Juga.
oh enggak bisa ya kak

Jalan sendiri aja.
Masih bisa saya sendiri.
Kamu di sini saja.
Hati-hati ya, Pak Deddy.
Salam.
he kalau kayak gini pak

Oh, pelit banget ah.
Udah berapa lama kagak lu cuci-cuci?
Udah kotor banget tuh.

iya pak deddy
pak deddy kamu mau cuci mobilnya
Gitu.

iya pak deddy
pak deddy kamu mau cuci mobilnya
iya pak deddy
Ian aja pulang ke sini cuma mau ganti baju, abis itu ngurusin urusan Ian lagi.
Kayak orang penting aja lu pakai urusan-urusan segala.
Masa emak gak tahu sih?
Baru lu ngurusin penting-pentingan lu.
Assalamualaikum, Tante. Ngapain ke sini? Budak apa bagaimana?
Kemarin kan udah dibilang jangan ke sini-sini. Nongol lagi.
Satpam.
pak deddy apa kabar
Tan, tan, jangan, jangan dong, Tan. Saya kan.